Partai Demokrasi Indonesia akhirnya menetapkan Putih Guntur Soekarno sebagai bakal calon wakil gubernur Jawa Timur.
Hal itu disampaikan Sekjen PDIP Hasto Kristianto usai acara peringatan HUT PDIP ke-45 di Jakarta.
Menurut Hasto, keputusan itu diambil oleh Ketua Umum PDIP, Megawati Soekarno Putri.
Setelah mendapat masukan dari sejumlah kiai dan tokoh Nahdlatul Ulama, Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar dan bahkan dari Gus Ipul sendiri.
Kami sudah menerima arahan dari Ibu Megawati Soekarnoputri bahwa setelah mempertimbangkan dengan seksama, dengan matang.
Dengan memperhatikan masukan-masukan dari para kiai, dari keluarga besar Nahdlatul Ulama.
Dengan semangat untuk berpegang teguh kepada sejarah dan juga kebersamaan, persaudaraan.
Serta kultur yang telah dibangun antara NU dan PDI Perjuangan, PDI Perjuangan dan NU.
Dan juga setelah menerima masukan dari Gus Ipul, serta mendengarkan juga masukan dari Bapak Muhaimin Iskandar.
Selaku Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa, dengan memerhatikan aspirasi masyarakat Jawa Timur.